Duhai engkau sang dewi ciptaan raja.
Dari langit kau turun ke dunia.
Untuk jadi milikku, jadi pendampingku selamanya.
Dengarkanlah setiap kata yang terucap.
Mengertilah, karena hidup takkan semudah kau kira.
Ku harus berlari mengejarnya.
Ku takkan berhenti beri cinta dan rinduku.
Sampai kau mengerti dan pahami.
Jangan kau pergi dariku.
Bila waktuku sedikit untukmu.
Setiap hembusan nafasku.
Ku lakukan yang terbaik untukmu.
Duhankah Sandewi ciptaan Raja.
Mengertilah, karena hidup takkan semudah kau kira.
Kau harus berlari mengejarnya.
Ku takkan berhenti beri cinta.
Dan rinduku sampai kau.
Mengerti dan pahami semua yang ku.

Sedikit untuk.

Hembusan nafasku.
Ku lakukan yang terbaik untukmu.